Saya menyadari bahwa pada tahun 2017 negara kita akan menyelenggarakan pemilihan kepala daerah.
Ada beberapa hal yang merisaukan saya.
Karena saya merasa belakangan ini, akhir-akhir ini, para penguasa seolah-olah lupa bahwa landasan negara kita ini adalah Pancasila.
Dan terutama asas kemanusiaan adil dan beradab.
Sila kerakyatan berdasar perwakilan dan yang paling penting musyawarah mufakat.
Dan yang terakhir adalah keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia.
Saya mengkhawatirkan para calon kepala daerah pada tahun 2017 itu nanti.
Terlalu bersemangat untuk memperebutkan atau merebut tahta kekuasaan.
Dan biasanya mereka lupa bahwa kekuasaan itu diberikan oleh rakyat.
Maka sungguh suatu dosa yang sangat berat.
Apabila kekuasaan yang diberikan oleh rakyat itu digunakan untuk
Jadi saya memiliki harapan.
Insya Allah para calon kepala daerah yang nanti akan tampil di arena pertarungan pilkada.
Bahkan sebenarnya wajib.
Harkat dan martabat rakyat.
Bagi saya rakyat ini adalah segala-galanya.
Bahkan secara ekstrim saya berani menyatakan.
Negara tanpa rakyat masih bisa.
Ya, seperti dulu.
Sebelum ada Republik Indonesia.
Dengan segala kerendahan hati.
Kami memberanikan diri memohon.
Kepada para calon kepala daerah.
Bukan sekedar menjanjikan.
Benar-benar setelah terpilih.